Wakil Ketua Dewan Penasihat Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi Hidayat Nur Wahid.
Meyakini Partai Amanat Nasional tetap jadi bagian koalisi Adil Makmur. Hidayat Nur Wahid.
Menegaskan pertemuan antara Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan dan Jokowi di Istana Negara.
April lalu karena menghadiri undangan pelantikan kepala daerah oleh Presiden dalam
Kapasitas sebagai pejabat negara. Hidayat meyakini PAN konsisten mendukung Prabowo Sandi dan tetap.
Bergabung dalam Koalisi Adil Makmur. Ya, Anda goreng-goreng dan Anda tahu persis bahwa pertemuan itu dan gambar yang menyebar itu gambar lama. Foto yang Anda sebarkan itu foto ketika jauh sebelum ada pemilu, bahkan beberapa tahun sebelum pemilu. Kemarin itu pertemuannya adalah bukan pertemuan pribadi antara Pak Jokowi dengan Pak Zulkifli Hasan. Itu adalah prosesi di mana di Istana Negara diselenggarakan pelantikan Gubernur Maluku Utara dan Maluku. Pimpinan lembaga negara diundang, saya juga diundang, cuman karena saya lagi di luar kota, saya tidak hadir. Dan saya tidak tahu memang apa yang dibicarakan, tetapi kalau itu pertemuan seolah-olah pertemuan pribadi atau sendiri antara Pak Jokowi dengan Pak Azul, itu hoax, itu tidak benar. Saya masih memegangi pernyataan dari
Sementara itu, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf melihat PAN saat ini sedang
Bermanuver untuk mencari posisi politik dengan adanya pertemuan Jokowi dengan

Sebelumnya, Partai Amanat Nasional atau PAN dikabarkan telah membuka opsi keluar dari koalisi.
Prabowo Sandi. Hal ini diungkapkan oleh Wakil Ketua Umum PAN Bara Hasibuan seperti yang dikutip.
Dari laman cnnindonesia.com. Ketika ditanya terkait pertemuan antara Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan
Dengan Joko Widodo di Istana Negara, Bara enggan membenarkan bahwa pertemuan itu merupakan sinyal.
PAN angkat kaki dari koalisi.
Prabowo Sandi. Selain PAN, Partai Demokrat juga disebut berpeluang bergabung ke koalisi Jokowi Ma'ruf.
Dikutip detik.com, Ketua Dewan Kehormatan Demokrat Amir Syamsuddin merespon positif upaya TKN Jokowi Ma'ruf.
Terkait ajakan bergabung. Amir mengatakan Partai Demokrat akan mempertimbangkan bila ajakan.
Dilakukan pada waktu yang tepat. Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi pun menanggapi hal ini. Direktur Advokasi dan Hukum BPN Sufmi Dasco.
Bahwa Partai Demokrat dan Partai Koalisi Indonesia Adil Makmur tetap solid. Namun Dasco menyatakan pihaknya
Menghormati segala keputusan partai koalisi. Perpindahan dukungan parpol juga terjadi usai.
Pilpres 2014 lalu. Saat itu, Jokowi berupaya untuk menarik Golkar dan PAN untuk bergabung ke koalisi.
Pemerintahan dan akhirnya berhasil, meski PAN kemudian keluar menjelang pemilu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,